Pembeli pakaian di pasar thrifting terus berdatangan meski waktu telah menuju petang.
Terdapat banyak pilihan yang disuguhkan di pasar ini.
Seperti di suatu kios pedagang thrifting menyediakan berbagai macam pakaian yang berupa baju, kemeja, jaket, sweater.
Bahkan celana dengan jenis yang beragam.
Hal ini membuat pembeli bersedia meluangkan waktunya untuk memburu pakaian yang mereka inginkan.
Padahal pemerintah tengah gencar memberantas aktivitas penjualan baju bekas impor atau yang biasa disebut dengan thrifting.
Namun, terdapat banyak kios pedagang yang menjual baju di Jalan Harun Kabir di Kecamatan Citamiang, Kota Sukabumi, Jawa Barat ini.
Sementara itu penjual mengatakan mendekati hari raya Lebaran Idul Fitri.
Peningkatan penjualan terus dirasakan semenjak hari ketujuh puasa.
Jadi selama bulan Ramadan udah mulai ada kenaikan. Udah ada kenaikan buat Kemungkinan ada kenaikan.
Mungkin apa sebelum menjelang Lebaran.
Meskipun pemerintah melalui Kementerian Perdagangan telah melarang impor pakaian bekas.
Larangan tersebut yang tertulis dalam Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 18 Tahun 2021.
Nyatanya masih banyak pelaku usaha yang tetap menjual pakaian impor.
seperti di sini
Seperti di kota Sukabumi, Jawa Barat ini.